Saya ingin tetap mengucapkan terima kasih. Mungkin Bapak nggak tahu bagaimana.
Berartinya ini semua buat saya, Pak. Padahal Bapak bisa aja kan tetap menghukum ibu saya dan juga Om Wisnu. Tapi Bapak malah memilih untuk membebaskan.
Bebaskan mereka berdua. Saya nggak tahu.
Saya ucapkan terima kasih untuk Bapak. Sudah mati ke dalam hal ini. Saya mau
Bebasin ibunya Amira, Wisnu, siapa pun.
Juga orang itu adalah.
Urusan saya, bukan urusan kamu. Kamu nggak usah ikut campur. Papa.
Benar-benar nggak adil. Apa-apa Aini, semua Aini. Yang didengar hanya Aini. Mama tidak didengar sedikit pun. Papa nggak adil. Orang jahat itu harus masuk penjara, Pa. Apa pernah saya meminta kamu untuk mengurusi hal ini?
Makanya jadi orang jangan suka mengurusi hal-hal yang tidak ada sangkut pautnya sama kamu.
Kebiasaan kamu seperti itu.
Mas, makasih ya.
Mas udah bebasin Mas Wisnu sama Utari.
Ada satu hal yang mau aku bilang ke Mas.
aku mencintai isa
Aku mencintai Ihsan.
Semenjak aku memilih Mas Prabu jadi suamiku.
Akan tetap memegang teguh pendirianku.
Aku bukan orang yang.
Aku akan tetap setia.
Sama Mas Prabu.
Sekarang kita udah punya Zahira.
Aku nggak mau menukarnya dengan apa pun juga.
Memiliki Zahira.
Aku nggak mau.
Apa pun. Pintar.
Perempuan gatel. Tunggu dulu.
mahu jeker ya
Kamu tahu bahwa anak yang kamu
Besarkan.
Selama ini adalah anak musuh bebuyutan.
Anak yang dimaksud orang itu rasanya bukan Maisha.
Dan pada akhirnya, kamu akan mampus dengan penuh penderitaan dan penyesalan.
Apa anak yang dimaksud adalah Zahira?
Ya Allah, aku sangat bersyukur kepadamu.
Engkau telah mengulurkan tanganmu untuk membantu ibu dan Om Wisnu.
Jadi mereka bisa keluar dari penjara, ya Allah.
Hamba sangat memohon kepadamu.
Tolong lindungilah kami, ya Allah.
Berikanlah kami kekuatan untuk menjalani semua cobaan ini.
Hamba mohon ya Allah.
Tapi sampai sekarang aku masih belum ngerti.
Kok bisa ya ibu sama Om Wisnu keluar dari penjara?
Harusnya satu-satunya orang yang bisa ngeluarin mereka itu cuma Pak Prabu Wijaya.
Tapi orang kayak dia nggak mungkin bisa ngeluarin ibu sama Om Wisnu gitu aja.
Kecuali kalau memang dia berniat buat ngeluarin kami semua.
Apa pun alasannya, aku harus tetap bilang makasih sama dia.
Aku harus ke rumahnya sekarang.
Nanti kalau udah sampai di rumah Pak Prabu, aku harus ngomong apa ya?
Kalau ternyata bukan.
Dia yang mengeluarkan aku, ibu sama Om Wisnu.
Dia pasti kan akan marah-marah kalau lihat aku.
Atau mungkin aku coba tanya aja dulu ke Zahira atau Tante Aini.
Aku benar-benar nggak percaya.
Ternyata selama ini aku sudah dibohongi habis-habisan sama Leni.
Rizky harusnya juga tahu kalau ibunya berbohong.
Dan Rizky ikut mendukungnya.
Padahal aku pikir Rizky betul-betul anak aku.
Walaupun aku nggak ingat apa-apa.
Tapi aku bisa merasakan kalau Rizky orang yang baik.
Tapi kenapa dia ikut tega bersekongkol sama ibunya untuk bohongi aku?
Jadi kalau aku bukan mantan suaminya Leni,
Dan bukan ayahnya Rizky.
Lalu aku siapa?
Namaku siapa?
Dan keluargaku yang sebenarnya juga di mana?
Gimana caranya aku bisa cari tahu?
Aduh, harus ke mana ya cari orang itu? Atau jangan-jangan dia ke kampus untuk mencari
Amira. Karena dia kan sempat curiga kalau Amira tahu sesuatu tentang dirinya. Aku harus cari dia.
Ke sana. Hari ini Amira tidak masuk. Iya, Pak. Kamu tahu rumahnya di mana? Nggak tahu, Pak.
Coba Bapak tanyakan saja ke bagian administrasi. Terima kasih. Mas Rusli! Ah, Mas Rusli.
Syukurlah akhirnya Mas Rudi saya temukan. Kita pulang yuk. Saya nggak mau. Kamu masih bilang kalau saya harus
Dan mantan suami kamu. Tolong Leni, jangan bohongi saya lagi. Jangan bodohi saya. Saya yakin yang
Tahu siapa sebenarnya saya adalah Amira. Saya mau tanya sama Anda. Dan saya tidak percaya.
Alex sama Mas, Mas makanya jangan pergi dulu. Mas dengar penjelasan saya. Mas, saya belum jelasin apa-apa, Mas langsung pergi.
Seharusnya Mas nggak meninggalkan saya begitu saja dengan orang itu, Mas. Orang itu berbahaya.
Maksud kamu? Maaf tadi saya nggak langsung menjelaskan hal ini kepada
Mas, karena saya takut sama orang itu. Takut kenapa? Sebenarnya orang itu sakit jiwa.
Karena dia mengalami gangguan kejiwaan, Mas. Tapi ketika saya menikah
Dengan Mas dan memiliki Rizky, sepertinya dia nggak bisa terima. Bahkan dia merasa dan
Mengakui kalau Rizky itu anaknya dan juga mengakui kalau namanya Rusli, Mas. Orang itu
Betul-betul berbahaya, Mas. Dia bahkan nggak segan-segan menyakiti kalau aku menolak permintaan.
Saya tidak percaya sama kamu.
Ini, lihat buktinya, Mas.
Dia menyakiti aku, Mas.
Tadi waktu dia memaksa untuk menemui Rizky dan aku menolak.
Dia malah melukai aku, Mas.
Mas harus percaya sama aku nggak bohong.
Mas itu benar-benar mantan suami aku.
Dan Mas benar-benar bernama Rusli.
Mas jangan memberitahu hal ini pada Rizky ya.
Saya takut nanti.
Malah terjadi apa-apa dengan Rizky.
Sebaiknya biarkan dia istirahat dulu.
Tadi kan dia sempat pingsan.
Walaupun sekarang udah sadar.
Tapi keadaannya sudah lebih baik kok.
Jadi nggak ada yang perlu dikhawatirkan.
Kalau nanti bapak itu sadar.
Sebaiknya kamu jangan tanya macam-macam dulu ya.
Mama takut tiba-tiba dia panik, stres.
Terus pingsan lagi.
Tapi sebenarnya ada apa sih, Ma?
Kok tadi dia bisa kabur gitu?
Oh, bukan kabur sih.
Tadi tiba-tiba mama pulang ke rumah.
Terus Mama lihat.
Dia udah nggak ada di rumah dan nggak bilang siapa-siapa.
Mama juga nggak tahu kenapa.

kalau cek martin disini
kamu sudah pusing cek excess
baik aku manggil itu cereca
buat siapa topi topi
istirahat aja yang ini
Karena Bapak udah membebaskan ibu saya dan juga Om Wisnu.
Kenapa dia bisa sampai tahu?
Saya kan sudah pesan untuk jangan kasih tahu kalau saya yang mencabut tuntutannya.
Mungkin saya masih belum bisa maafin Bapak soal pembunuhan ayah saya.
Tapi saya ingin tetap mengucapkan terima kasih.
Mungkin Bapak nggak tahu bagaimana berartinya ini semua buat saya, Pak.
Padahal Bapak bisa aja kan tetap menghukum ibu saya dan juga Om Wisnu.
Tapi Bapak malah memilih untuk membebaskan mereka berdua.
Saya nggak tahu harus berbuat apa, Pak.
Yang jelas sekali lagi saya ucapkan terima kasih untuk Bapak.
Kasih banyak, Pak.